Bank Sentral berencana mengganti acuan BI Rate yang berlaku saat ini.
Bank Indonesia akan mengumumkan kebijakan moneter baru ini pada Jumat 15 April 2016.
Perhitungan BI Rate dari bunga sertifikat Bank Indonesia atau SBI 12 bulan.
Akan diubah ke bunga reverse repurchase agreement atau repo berjangka 7 hari.
Kebijakan moneter baru ini sebagai strategi bank sentral.
Untuk mendorong penurunan suku bunga deposito bank lebih cepat.
Sebab bunga repo mingguan lebih rendah dibanding bunga SBI 12 bulan.
Perubahan kebijakan ini juga menambah likuiditas bank.
Yang bisa digunakan untuk menggenjot penyaluran kredit.